Ikan hias merupakan salah satu komoditas andalan Indonesia.
Dan menjadi salah satu komoditas andalan untuk ekspor.
Potensi ekonomi ikan hias dari Indonesia sangat besar.
Hal ini terlihat dari nilai ekspor ikan hias yang terus meningkat sejak 2016.
Data dari Badan Pusat Statistik menunjukkan nilai ekspor ikan hias tahun 2012 mencapai 21,2 juta US dollar atau sekitar 309 miliar rupiah.
Nilai ekspor ini mulai terus meningkat sejak 2016 yang mencapai 24,64 juta US dollar, kurang lebih 363 miliar rupiah.
Dan puncaknya pada 2019, nilai ekspor ikan hias mencapai 33,1 juta US dollar atau mencapai 487 miliar rupiah.
Indonesia sudah mulai berani mengekspor ikan hias sendiri.
Akhirnya pasokan Singapura juga terjadi penurunan dan pelaku Indonesia sudah berani melakukan ekspor sendiri.
Nah, akhirnya yang terjadi sekarang ini dalam sejak 2013, 14, terakhir puncaknya 2019 ini itu terjadi peningkatan yang sangat luar biasa.
Dan posisinya sekarang kita hanya kalah sama Spanyol.
Spanyol masih relatif, tapi dibanding dengan ASEAN, negara-negara ASEAN, saya kira kita udah nomor satu.
Sejumlah negara yang menjadi tujuan utama ekspor yaitu Tiongkok, Amerika Serikat, Singapura, Inggris, dan sejumlah negara Eropa lain.
Meski begitu, ekspor ikan hias Indonesia kini terkendala pandemi COVID-19.

Nah, tapi penurunan ini bukan berarti ada penurunan permintaan.
Ini berbedanya ikan hias sama ikan konsumsi.
Permintaan berdasarkan informasi dari para pelaku ekspor.
Permintaan untuk ikan hias ini dari negara pengekspor ikan hias ini tidak terjadi penurunan.
Hal ini juga diakui oleh salah satu eksportir besar ikan hias Indonesia,

Yang sudah melakukan ekspor ikan hias sejak 1974 ini mengaku.
Adanya lockdown pesawat dan negara membuat ekspor terganggu.
Periode COVID ini memang kami mengalami kesulitan untuk ekspor.
Terutama karena banyaknya pesawat yang lockdown dan beberapa negara juga lockdown.
Sehingga kami sangat selektif untuk memilih pesawat terbang yang akan menuju ke negara.
Meski sempat terganggu, para pelaku ekspor ini masih optimistis.
Akan keberlangsungan ekspor ikan hias ke depan.
Karena permintaan dari negara tujuan utama ekspor masih tinggi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.